Selanjutnya kita akan pantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat di pasar spot pada perdagangan pagi hari ini.
14.337. Memang ini membaiknya sentimen pasar terhadap ekspektasi kenaikan bunga acuan Bank Sentral Amerika Serikat mulai mereda.
Karena sebelumnya Gubernur The Fed Jerome Powell menaikkan bunga acuan di Amerika Serikat sebesar 25 basis point untuk meredam inflasi yang mencapai titik tertinggi sepanjang sejarah AS.
Hantu inflasi begitu ya.
Meski demikian, kekhawatiran pelaku pasar bahwa Fed akan menaikkan bunga acuan sebesar 50 basis point di kenaikan selanjutnya sudah mulai mereda.
Sehingga ada potensi untuk mengangkat nilai mata uang di negara berkembang termasuk rupiah.
Aliran modal asing di pasar.
Saham dan juga obligasi di Indonesia ini juga berpotensi membuat nilai tukar rupiah menguat, terbukti pada pembukaan perdagangan pagi ini.
Rupiah sempat menjadi satu-satunya mata uang di Asia yang menguat di tengah dolar Amerika Serikat.
Di tengah juga masih berlangsungnya eskalasi konflik antara Rusia dan Ukraina.
Salah satu indikator data ekonomi dalam negeri yang masih menopang laju nilai tukar kita adalah data neraca dagang Februari yang surplus sebesar 3,83 miliar dolar Amerika Serikat.
Jika rupiah menguat, bagaimana dengan indeks harga saham gabungan di pembukaan perdagangan sesi pertama pagi ini? Langsung kita pantau.
Secara teknikal, para analis masih memperkirakan bahwa IHSG saat ini masih berada di tren bullish yang kuat setelah ditutup di level psikologis baru di level 7 ribuan kemarin.
Aliran asing masih deras masuk ke pasar saham Indonesia di tengah menurunnya kekhawatiran terhadap kenaikan bunga acuan oleh Bank Sentral Amerika Serikat yang lebih agresif ke depannya.
Mayoritas bursa saham Asia pun menguat.
Bursa saham di zona regional lainnya, kita pantau penutupan bursa saham di zona Asia terlebih dahulu.
Dari Asia Pasifik kita lihat bagaimana dengan bursa saham di zona regional Eropa.
Di tengah masih berlangsung juga ya konflik Rusia dan Ukraina.
Kita lihat ya, sepertinya fase buruk jatuhnya bursa saham Eropa sudah mulai kembali pulih begitu ya, sudah mulai rebound.
Asia, Eropa kompak menghijau semuanya.
Kita lihat bagaimana dengan Amerika Serikat.
Di bursa saham di zona kawasan Amerika.
Kita lihat di sini empat bursa saham acuan di Wall Street semuanya juga menghijau.
Kemudian Nasdaq Composite.
Yang merupakan saham-saham sektor teknologi di Amerika Serikat di Wall Street.
Kompak menghijau semuanya.